Arus lalu lintas di kawasan Gadog, Bogor, Jawa Barat terpantau normal pada Minggu pagi 26 Maret.
Satlantas Polres Bogor memberlakukan rekayasa lalu lintas dengan sistem ganjil genap sesuai plat nomor kendaraan.
Sebelumnya PT Jasa Marga mencatat jumlah kendaraan yang keluar dari gerbang tol Ciawi lebih dari 122 ribu kendaraan.
Atau lebih rendah 5,2% dari lalu lintas normal.
Satlantas Polres Bogor memberlakukan sistem ganjil genap sejak 21 Maret dan berakhir pada 26 Maret 2022.
Kendaraan dengan plat nomor yang tidak sesuai tanggal diminta untuk memutar balik.
Sementara rekayasa one way diberlakukan situasional bila terjadi kepadatan.
Polisi mengimbau pengendara untuk antisipasi titik kemacetan di kawasan Puncak.
Yakni di Simpang Pasir Muncang, Simpang Megamendung, dan Simpang Pasar Cisarua.
Hari ini, hari Minggu, pelaksanaan ganjil genap sudah dilaksanakan tadi dari jam 7 pagi sampai jam 9 pagi.
Kemudian disampaikan juga untuk situasi lalu lintas saat ini masih normal.
Untuk pelaksanaan sistem satu arah atau one way, kita lihat situasi saat ini terpantau masih ramai lancar kedua.